Sedang menjalani tindakan ya, tindakan operasi, tapi belum sadar.
Kita doakan supaya segera cepat pulih.
Terkait dengan pelaku penyerangan yang diduga terpapar ISIS seperti apa, Pak?
Ya, ini udah pasti dari kelompok jaringan JAD, khususnya JAD Bekasi.
Kita sudah pantau khusus yang pelaku ini 3 bulan yang lalu itu kan pindah dari Kediri ke Bogor.
Kemudian dari Bogor pindah ke Menes.
Karena cerai dengan istri pertama, Bimanesh nikah lagi.
Dan memang sel-sel seperti ini kan cukup banyak.
Sehingga kami mengimbau seluruh masyarakat untuk juga ikut membantu mengawasi yang sel-sel seperti ini.
Karena sistem pergerakan mereka memang seperti itu.
Dan dalam waktu bersamaan, ini Satgas gabungan dari Densus dan BIN.
Sedang mengembangkan untuk mengambil.
dan mengambil yang lain